Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Dan langsung saja kita pantau posisi pembukaan indeks harga saham gabungan.
IHSG dibuka di zona hijau menguat 1,05%.
Ini menguatnya cukup tajam di sesi pertama pembukaan di level 6.200.
Dan sepertinya ini IHSG masih dibayangi oleh PSBB yang diperketat.
Tetapi tentunya distribusi vaksin juga menjadi sentimen yang cukup positif untuk capital market Indonesia.
Dan selain itu, sentimen eksternal Joe Biden yang akan segera terpilih menjadi Presiden Amerika Serikat juga membawa angin segar.
Terutama untuk clean energy.
Sepertinya langsung terlihat ya dampaknya ke Elon Musk yang baru saja menjadi orang terkaya di dunia.
Dan ini juga menjadi sentimen yang cukup positif untuk dalam negeri karena kabarnya Tesla juga akan berinvestasi di Indonesia. Ya,
Kongres Amerika Serikat resmi menetapkan Joe Biden dan juga Kamala Harris.
Sebagai presiden dan wakil presiden terpilih Amerika Serikat periode 2021 hingga 2024.
Bagaimana respon pasar dan juga dampak kepada ekonomi dunia?
Telah tersambung dengan kami, Presiden Direktur Sucorinvest Asset Management, Jamie Paul.
Selamat pagi, Pak Jemi.
Ya, sudah terlihat ya Anda juga cerah sekali ya pada pagi hari ini.
Capital. Sepertinya para investor lebih fokus ke Blue Wave atau Joe Biden yang akan membawa perubahan di market secara global.
Apa saja insight cuan Anda setelah Joe Biden ini resmi menjadi Presiden Amerika Serikat?
Oke, yang pasti dengan terpilihnya Joe Biden dan kemenangan dari Partai Demokrat di Senat.
Kita lihat ini membuat bahwa kebijakan-kebijakan dari Joe Biden dan Partai.
Demokrat sendiri akan menjadi yang mutlak ya.
Dalam artian kalau kita bicara mereka mau melakukan sebuah kebijakan politik, tentu saja akan 100% bisa dilakukan.
Dan sebenarnya sudah diantisipasi oleh market ya.
Kalau seandainya Joe Biden yang menang, maka kemungkinan besar jumlah stimulus yang akan diberikan akan jauh lebih besar daripada Trump yang menang ya.
Secara ekonomi Amerika memang sangat membutuhkan stimulus, terutama dengan dampaknya COVID yang membuat ekonomi sedikit melemah pada tahun lalu.
Nah, ini yang membuat sehingga dengan adanya quantitative easing baru yang cukup besar jumlahnya.
Membuat terjadinya rally terhadap emerging market dan melemah dolar.
Terutama dengan kenaikan harga komoditi.
Nah, ini kemungkinan besar akan mengulang kejadian tahun 2009 sampai dengan
jadi kita harus berpikir
Dan tentu saja kalau kita lihat pada tahun-tahun tersebut terjadi rally yang cukup besar di emerging market.
Nah, mudah-mudahan dengan terjadinya rally di emerging market juga akan terjadi di Indonesia sendiri ya.
Sehingga kita cukup optimis baik dari equity maupun dari bond side.
Dan kalau kita lihat aliran dana asing makin terus deras masuk ke Indonesia semenjak Joe Biden menang.
Ya, Pak Jemmy, tadi Anda juga sudah menyebut
Ini ada kebijakan fiskal atau stimulus yang akan digelontorkan oleh Partai Demokrat atau Joe Biden.
Ini ada angkanya ya, Pak.
Ini lebih dari 2 triliun dolar Amerika Serikat.
Dan tentunya juga akan menekan rupiah dan memberi pressure terhadap dolar Amerika Serikat.
Dan rupiah juga akan menguat.
Dan perkiraan Anda rupiah bisa menguat hingga kisaran di berapa ini, Pak?
Oke, target kita rupiah akhir tahun di kisaran 13.000.
Dan sebenarnya ini semua tergantung daripada harga komoditi sendiri ya.
Apabila rally di harga komoditi cukup tinggi ya.
Kita bisa melihat adanya rupiah cukup kuat, bahkan di bawah level 13.000.
Karena kita pernah mengalami penguatan yang cukup tajam pada waktu harga coal dan harga CPO naik tajam.
Pada saat pemerintahan SBY waktu itu.
Nah, saya pikir ini bisa juga terjadi.
Tapi catatannya adalah harga komoditi harus naik tajam.
Karena tentu saja pemerintah kita dan bank sentral kita akan berusaha supaya jumlah ekspor kita cukup kuat.
Dan ini yang membuat sehingga penguatan rupiah kalau seandainya tidak ada didorong oleh kenaikan ekspor yang tajam.
Tentu saja akan dijaga supaya tidak terlalu kuat.
Itu yang membuat kenapa kita mempunyai target rupiah untuk berada di 13.500 pada akhir tahun nanti.
Wah, ini adalah catatan bagi kita semua ya, rupiah akan mencapai
Bahkan lebih rendah atau lebih menguat daripada sebelum pandemi.
Yang sebelumnya ini adalah di angka sekitar 13.600 ya Pak.
Oke, kita langsung saja ini langsung ke kebijakannya Joe Biden.
Kita tahu Joe Biden lebih mendukung clean energy.
Seperti global warming juga salah satu concernnya.
Tentu ini adalah arahan yang cukup positif.
Tetapi bagaimana dengan industri pertambangan di Indonesia?
Ya, banyak yang bilang adalah nickel is the new oil.
Karena tentu saja dengan digantinya mobil konvensional dengan electric vehicle.
Saya pikir ini akan membuat tren daripada penggunaan nikel akan naik sangat cepat ya.
Ekspektasi market tahun 2025 mungkin udah sekitar 50-50 ya.
Jumlah mobil yang menggunakan listrik dan juga yang konvensional.
Nah, tentu saja ini akan membuat Indonesia sebagai penghasil nikel terbesar dunia.
Salah satu yang memiliki cadangan terbesar di dunia tentu saja sangat diuntungkan.
Dan ini juga saya pikir akan berdampak di sektor real.
Bukan cuma di nikel sendiri ya.
Jadi mudah-mudahan ini akan membuat ekonomi kita, GDP kita cukup naik ya.
Dengan adanya kebijakan green economy ya yang dilakukan oleh Amerika saat ini.
Ya, tentunya green energy, green economy ini akan menjadi sorotan investor.
Dan dari sektor industri mari kita berbincang jangka panjangnya.
Apa saja strategi finansial yang Indonesia harus siap setelah Joe Biden terpilih?
Saya pikir kita harus memanfaatkan dengan adanya kebijakan green energy ini ya.
Kita jangan cuma menjadi negara penghasil raw material.
Saya pikir kita sudah belajar dari pengalaman.
Pengalaman sebelum-sebelumnya di mana kita cuma menjadi pengekspor raw material.
Dan saya pikir dengan kebijakan pemerintah sekarang untuk mendorong sektor hilir ya.
Daripada industri nikel dengan adanya pembangunan mobil listrik, pabrik mobil listrik di Indonesia.
Dan juga banyak sekali rencana-rencana energi terbarukan.
Saya pikir ini cukup membantu ekonominya ke depan.
Dibandingkan dengan kita cuma bergantung kepada raw material yang selama ini kita lakukan.